Ya, aplikasi Peduli Lindungi akan segera terintegrasi ya dengan sejumlah platform digital lainnya.
Di satu sisi ini mungkin menjadi solusi karena cakupan Peduli Lindungi akan lebih banyak atau lebih luas lagi sehingga bisa memudahkan Anda pengguna masyarakat.
Namun kekhawatiran kasus kebocoran data, jaminan keamanan ya masih membayangi Peduli Lindungi.
Untuk membahasnya kami sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan CEO Digital Forensic Indonesia, Mas Ruby Alamsyah, dan juga ada Chief Digital Transformation Officer Kemenkes, Pak Setiaji.
Selamat malam Pak Setiaji dan juga Mas Ruby.
Baik, terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung dengan Connected malam hari ini.
Saya ke Pak Setiaji dulu. Jadi apa yang melatar belakangi fitur Peduli Lindungi ini nantinya akan integrated atau terintegrasi dengan
Berapa? 11 kalau saya nggak salah ya, kurang lebih ya. Skema model integrasinya nanti akan seperti apa, Pak Setiaji?
Ya, terima kasih. Selamat malam para pemirsa.
Ya, jadi ini salah satu juga kami menjawab ya keluhan masyarakat bahwa pertama banyak sekali sih aplikasi yang harus diinstal gitu ya di dalam smartphone-nya.
Dan kemudian kita melihat bahwa Peduli Lindungi ini merupakan platform.
Yang bisa digunakan dan kemudian diintegrasikan dengan platform-platform yang lain.
Mirip seperti misalnya aplikasi online dan sebagainya yang terintegrasi dengan sistem yang lain.
Nah, jadi modelnya itu adalah sebenarnya tidak men-share data-data pribadi seluruhnya.
Tetapi adalah pengguna seperti pengguna Gojek, Grab, dan lain sebagainya, itu yang akan menerima informasi.
Pada saat melakukan check in.
Di dalam mall ataupun venue-venue yang ada QR.
Nah, data itulah yang kita kirim gitu, data statusnya.
Apakah merah, kuning, ataupun hijau dan hitam.
Jadi modelnya seperti itu, skemanya kita men-share API yang kita enkripsi.
Yang hanya bisa dibaca oleh aplikasi yang memang kerjasama dengan sistem kami.
Oke, jadi tidak ketika pengguna atau masyarakat masuk ke dalam salah satu dari aplikasi yang.
Kerjasama dengan Peduli Lindungi yang 11 tadi, misalkan, jadi tidak akan diminta data baru.
Atau mungkin data yang ada di Peduli Lindungi itu tidak akan ada di aplikasi yang pada saat itu digunakan?
Betul. Jadi kan di dalam aplikasi-aplikasi tadi ya, sebenarnya sudah ada identitas pribadi masing-masing penggunanya.
Nah, itulah yang dikirimkan ke sistem Peduli Lindungi untuk mengecek status orang yang bersangkutan.
Nah, yang dikirimkan pun juga informasi yang terenkripsi dan kemudian yang dikirim adalah token gitu ya.
Mungkin nanti Pak Ruby bisa jelaskan secara teknikal sistemnya.
Oke, jadi.
Jadi bukan transparan yang kita kirimkan statusnya tadi, yang hanya bisa dibaca oleh kedua sistem tadi.
Oke, jadi misalkan saya buka misalkan dari Gojek gitu. Jadi ini tidak akan nyambung ke link Peduli Lindungi.
Artinya tidak akan masuk datanya itu begitu Pak Setiaji?
Jadi justru dari Gojek kan ada data identitas pribadi itu yang dikirim ke sistem kami untuk dicek bahwa yang bersangkutan positif atau tidak ya terhadap COVID tadi.
Nah, itu yang nanti akan keluar di sistem Gojek misalnya ya, terhadap status tadi warnanya, merah, kuning, hijau, ataupun hitam.
Oke, Pak Setiaji, ini juga menjawab pertanyaan dari banyak masyarakat.
beberapa saat yang lalu ramai di timeline di lini masa bahwa banyak yang menjawab pertanyaan dari masyarakat
oke pak setiaji ini juga menjawab pertanyaan dari masyarakat ya beberapa saat yang lalu ramai di timeline di lini masa bahwa banyak yang menjawab pertanyaan dari masyarakat
Peduli Lindungi. Ada yang tiba-tiba ke logout sendiri, ada yang nggak bisa check in ketika masuk atau sudah ada di depan pusat perbelanjaan.
Atau tempat yang mengharuskan untuk check in dengan Peduli Lindungi. Artinya kenapa tidak memfokuskan untuk diberesin dulu, dibenahi dulu Peduli Lindunginya.
Karena masih banyak PR, masih banyak keluhan, alih-alih terintegrasi dengan aplikasi lainnya.
Ya, jadi sebenarnya secara bertahap kami juga melakukan improvement ya. Sebentar lagi juga akan launching.
Ini masih proses approval dari Google Play Store beberapa isu. Pertama, background location, terus kemudian juga term and reference yang kemarin didiskusikan bersama juga dengan komunitas government Indonesia Forum juga.
Jadi masukan-masukan dari masyarakat juga tetap kita perhatikan untuk mengimprove layanan Peduli Lindungi. Dan
Nanti kan dalam waktu dekat kita juga akan rilis aplikasi yang baru. Jadi sebenarnya paralel, karena kan ada masyarakat juga yang pertama tadi keterbatasan memori ya.
Dibandingkan menginstal kembali aplikasi baru, kenapa tidak menggunakan aplikasi aplikasi yang sudah ada diinstal oleh masyarakat.
Nah, ini dalam rangka untuk prinsip kemudahan.
Oke, saya mau ke Mas Ruby. Mas Ruby, alih-alih integrasi dengan banyak aplikasi ya, kenapa tidak fokus kepada satu hal dulu?
Jadi untuk membenahi sekaligus mungkin juga untuk meminimalisir celah miss atau kesalahan di sana, atau justru sebaliknya memang range-nya harus diperluas sehingga ya ini.
Sesuai dengan fokus dari Pak Setiaji tadi bilang memang agar lebih memudahkan masyarakat.
Baik, pertama-tama kita apresiasi dulu Kemenkes dan pemerintah.
Telah melakukan apa namanya, ini menurut saya sih kalau kita lihat positifnya ini sebenarnya inovasi.
Di saat ada kekurangan-kekurangan di aplikasi Peduli Lindungi.
Yang salah satu tadi Mbak Tiffany sebutkan.
Terkait banyak yang susah akses, banyak yang mendapatkan apa namanya selek macam.
Nah, ini dengan melakukan koneksi API ke 11 aplikasi yang lain.
Sebenarnya aplikasi Peduli Lindungi atau pemerintah itu mencoba mengakses masyarakat lebih luas dengan menggunakan infrastruktur ataupun platform platform yang lain.
Platform-platform online yang sudah banyak dipakai masyarakat.
Sehingga nantinya ini sebenarnya saya lihat secara teknis akan men-sharing bandwidth, men-sharing infrastruktur yang ada.
Sehingga load di Peduli Lindungi yang saat ini memang sangat diperlukan masyarakat itu tidak hanya dibebani ke infrastruktur Peduli Lindungi, tapi juga di-sharing ke 11 aplikasi yang lain.
Yang mana nanti di belakangnya itu mereka saling koneksi.
Nah, tapi tadi Pak Setiadi sudah menyebutkan bahwa ini datanya tidak di-copy, tidak di-mirroring, tetapi melainkan ini koneksi API saja.
Nah, jadi kalau Mbak Tiffany, kalau API connection antara masing-masing platform ini sebenarnya masih cukup aman dan itu biasa dilakukan.
Dan kita harapkan API connection ke-11 aplikasi atau platform online yang umum lainnya ini benar-benar dapat di.
Diimplementasikan, diintegrasikan, dan dipastikan keamanannya benar-benar optimal.
Tapi secara teknis kita kebayang bahwa ini adalah upaya pemerintah untuk menjangkau seluruh lapisan masyarakat yang ada kekurangan-kekurangan untuk mengakses aplikasi Peduli Lindungi.
Mereka sharing load-nya itu melalui 11 platform.

Mas Ruby, tadi Pak Setiaji sampaikan bahwa ini kalau soal data.
Nggak usah khawatir gitu ya.
Karena cukup aman, tidak mirroring, tidak menyedot, kalau saya mungkin istilahnya tidak menyedot data.
Sehingga peralihan itu nggak usah dikhawatirin.
Tapi tetap aja yang namanya soal teknis ini harus dipikirkan.
Karena kita berkaca banyak sekali kasus kasus kebocoran data, apalagi yang terkait dengan Peduli Lindungi.
Nah, melihat ini bagaimana Mas Ruby?
Ada celah itu kah?
Walaupun ya itu datanya nggak kesedot, datanya nggak mirroring.
datanya tidak mirroring
Ya kan, tapi kan ini integrated.
Jadi kekhawatiran itu sih menurut saya bisa mudah-mudahan bisa di apa namanya bisa di.
Lakukan mitigasi yang proper aplikasi Peduli Lindungi.
Tapi Mbak, kalau secara teknis API connection seperti ini.
Mestinya memang jauh lebih aman dibandingkan melakukan data akses secara langsung full atau melakukan mirroring.
Nah, tadi ini seperti.

Kita ke bank, kita mendaftarkan rekening, itu bank itu bisa mengakses apakah nama kita, nik kita itu benar sesuai yang ada data di Dukcapil.
Nah, bank itu mempunyai connection API ke Dukcapil.
Nah, Dukcapil itu tidak memberikan data-data saya ke bank.
Tetapi Dukcapil cuma menjawab.
Bank nanya siapa, nama apa, NIK berapa.
Si Dukcapil akan menjawab, oh ini benar, ini salah.
Itu yang juga dilakukan oleh aplikasi Peduli Lindungi dengan mengkoneksi 11 platform online yang udah umum di masyarakat menurut saya.
Ini sebenarnya adalah melakukan apa namanya load connection-nya di sharing ke platform yang tadi.
Sehingga tidak hanya fokus penuh terlalu tinggi di aplikasi Peduli Lindungi yang saat ini masih dalam pengembangan pengembangan dan improvisasi improvisasi ke depannya.
Mas Ruby, kalau saya nggak tahu ya secara teknis pasti Mas Ruby bisa menjelaskan.
Kalau salah satu misalkan dari aplikasi 11 itu yang digunakan oleh masyarakat error gitu atau crash atau apalah sistemnya ya bilangnya.
Apakah itu akan berpengaruh dengan Peduli Lindungi?
Mestinya enggak, Mbak.
Itu different connection infrastruktur aja, Mbak.
Nah, jadi tadi saya bilang ini.

Nah, kalau nanti ada aplikasi yang
Sedang down, tidak bisa koneksi ke aplikasi Peduli Lindungi.
Itu bukan berarti aplikasi Peduli Lindungi tidak bisa diakses oleh platform-platform lain.
Nah, inilah yang sebenarnya dilakukan.
Menurut saya menarik juga.
Tapi bahasanya Kemenkes adalah kan ini untuk menjembatani masyarakat yang memorinya tinggi, memorinya penuh segala macam.
Tapi kalau kami lihat dari segi teknisnya sebenarnya ini load sharing aplikasi Peduli Lindungi ke 11 platform online.
Yang sudah umum, yang sudah banyak digunakan oleh masyarakat.
Oke, saya kembali ke Mas Setiaji.
Berarti memang clear ya Pak.
Tidak ada peralihan data dari Peduli Lindungi ke aplikasi yang lain itu ya, Pak Setiaji ya?
Ya, sebenarnya sebelum mereka melakukan integrasi, kita melakukan semacam fakta integritas ya.
Apabila mereka menyimpan datanya, itu yang akan kita tindak lanjuti dengan masuk ke ranah yang lainnya.
Jadi memang bisa dipastikan pertama secara sistem bahwa mereka tidak menyimpan.
Kalaupun menyimpan hanya token yang tidak bisa dibaca ini nama siapa, individu siapa gitu.
Yang kedua, secara regulasi juga kita atur di dalam fakta integritas tadi.
Jadi dua sisi.
Kita memastikan data yang di sharing ke mereka itu ya adalah terenkripsi dan kemudian secara hukum juga terlindungi.
Oke, encrypted dan secara hukum juga terlindungi.
Tapi harus ada.
Ada mitigasi tentunya Pak Setiaji yang harus disiapkan oleh Kementerian Kesehatan sebagai pengelola aplikasi ini.
Kalau nantinya ada kasus di luar perkiraan, taruhlah kebocoran data dan lain sebagainya, apa yang

Ini banyak sekali yang bisa kita jaga.
Bukan, kan ada 7.
iya terraered revendor dan segala macam
iya terraered revendor dan segala macam
Tadi ya, termasuk divisi.

suka di lihat ini
suka di lihat ini

Security yang ada. Jadi.
Kalaupun akhirnya ditemukan hal.
Tersebut. Yang pertama pasti kita akan.
API yang kita.
Berikan ke masing-masing platform.
Tadi dan kemudian.
Kalau memang terdapat kebocoran.
Dari sisi mereka itu yang nanti.
Harus ditindaklanjuti dari sisi.
Peraturan yang lain.
Idealnya atau mungkin.
Saran dari Anda.
Apa yang harus dipersiapkan terkait dengan
Mitigasi karena ini berbicara.
Integrasi dengan banyak aplikasi.
Jangan sampai di satu sisi.
Memudahkan, tapi jangan lengah juga.
Ada potensi celah.
Yang bisa dimanfaatkan oleh orang-orang.
Tidak bertanggung jawab. Artinya.
Dinding Peduli Lindungi itu harus
Tebal ya kan untuk menjaga.
Keamanan data ini?
Ya, sepakat sekali.
Mbak Tiffany. Jadi untuk
Menjaga kepastian tadi.
Kemenkes sudah.
Menyiapkan fakta integritas.
Tapi selain fakta integritas.
Menurut saya juga jangan terlalu.
Percaya dengan fakta integritasnya.
Ataupun terlalu rely on dengan fakta integritas.
Tetapi secara teknis.
Di aplikasi, di sistem.
API-nya Peduli Lindungi juga bisa.
Dipastikan bahwa request yang di request.
Oleh aplikasi Peduli Lindungi.
Dari 11 platform online yang lain.
Tadi itu benar-benar.
Di request oleh pengguna.
User yang benar.
Bukan oleh bot, bukan oleh.
Pihak lain ataupun.
Pihak platform itu sendiri. Nah,
Ya, hal-hal teknis seperti ini yang perlu.
Aplikasi Peduli Lindungi.
Atau bot ataupun hal lainnya.
Yang tidak berwenang.
Nah, itu hal menurut saya yang perlu ditekankan.
Karena dari situ nanti mereka.
Tidak disiapkan itu.
Akhirnya data bisa bocor.
Teknik-teknik pengamanan pengamanan seperti tadi.
Nah, intinya adalah.
Komunikasi API antara.
Dilindungi dengan 11 platform online tadi.
Di segala titik, jangan sampai.
Ada kelengahan, ada dua hal ya.
Kita lihat aplikasi Peduli Lindungi.
Sertifikat vaksin yang.
Pak Jokowi kemarin. Kedua.
Di salah satu platform yang
11 tadi kita sama-sama tahu.
Tahun 2020 platform tersebut.
Pernah bocor datanya. Nah.
Hal-hal seperti inilah yang perlu dipastikan.
Oleh tim pemerintah.
Koneksi integrasi.
Implementasi sebelum Oktober nanti.
Itu benar-benar dapat dipastikan.
Keamanannya secara utuh.
Oke, jadi Pak Setiaji.
Kurang lebih waktunya kurang dari seminggu lagi.
Sudah pasti siap ya Pak ya.
Dengan segala sistem keamanan.
Kemudian tadi kalau pesannya.
Mas Ruby harus dipastikan betul.
Itu hanya bisa diakses atau digunakan oleh user.
Tidak dengan sistem, tidak dengan bot.
Juga sebagainya ya pasti ya, Ji.
Ya, betul. Terima kasih, Pak.
Ruby. Kita sudah.
Whitelist lah beberapa aplikasi.
Tadi gitu untuk pengamanannya juga termasuk.
Token yang kita enkripsi itu.
Berjalan dengan maksimal.
Ada hal-hal yang dikhawatirkan.
Terjadi di kemudian hari.
Kita akan pantau terus. Terima kasih Mas Ruby.
Dan juga Pak Setiaji sudah bergabung dengan.
Kami di CNN Indonesia Connected.
Malam hari ini. Selamat malam, Bapak-bapak.